Siap aku sujud.
Eh, kamu gak usah banyak ngomong ya.
Kamu yang bongkar kuburan itu, ya? Oh. Gak bisa, Pak. Pak, dia sudah bongkar kuburan. Pak, Pak, maaf ya. Saya
Bahwa ini adalah negara hukum. Jadi Bapak.
Jangan suka main ambil sendiri, serahkan kepada kami.
Udah bongkar kuburan. Pencuri bersiap ya. Bubar, bubar, bubar. Bubar. Ayo, ayo, ayo. Pak Mamat, sekarang ikut saya ke kantor polisi.
Saya cari-cari. Silakan. Itu fitnah, Pak. Itu fitnah, Pak. Itu tidak benar, Demi Allah, Pak. Nanti Bapak bisa jelaskan kepada kami di kantor polisi. Demi Allah, Pak. Silakan. Tidak, Pak. Aduh, Bapak cepat pulang, Pak. Bapak. Aduh. Pak. Aduh. Pak, tolong Pak, saya nggak bersalah, Pak.
Udah gak usah banyak bicara.
Sumpah, Pak, saya demi Allah, Pak.
Dia memerlukan saya, Pak.
Istri saya mau melahirkan, Pak.
Saya nggak bersalah, Pak.
Ibu udah gak kuat, Siti. Ibu kayak gitu.
Bapak, ibu pingsan, Pak.
Pada saat ulang tahun almarhum istri saya.
Jadi nggak mungkin kalau ada orang lain punya.
Dan barang-barang ini ikut dikubur pada saat istri saya meninggal.
Kau maha adil. Tapi kenapa Engkau tega membiarkan semua kejadian ini datang secara beruntun menimpa hamba?
Selama ini kami sekeluarga selalu taat padamu ya Allah.
Tolong kami, ya Allah.
Tolong kami, ya Allah.
Tolong kami ya Allah.
Amin. Amin.
Pak Mamat. Ya, Pak Mamat sekarang sudah bebas.
Alhamdulillah ya Allah.
Ya, mari Pak.
kita harus pergi
Pak Mamat, tadi pagi ada warga yang datang kepada kami.
Dan memberitahukan siapa pelaku pembongkaran kuburan yang sebenarnya.
Bahwa pelakunya adalah Bapak Sobirin.
Dan istrinya sudah saya jebloskan ke sel wanita.

tidak seperti ke
Alhamdulillah, terima kasih.
Siapa yang melakukan ini?
Dan siapa yang menolong Ibu?
Aku sebut namamu.
Setiap aku sujud.
Ku.
Ku mohon ampunan.
Dari segala dosaku.
Dalam hidup dan matiku.
Betul, Pak Mamat.
Saya adalah ibu yang pernah Bapak tolong dulu.
Apa yang saya lakukan ini belum ada apa-apanya, Pak.
Dibanding apa yang telah Bapak berikan pada saya waktu itu.
Pak Mamat, ternyata almarhum suami saya meninggalkan polis asuransi yang jumlahnya lumayan banyak, Pak.
Dan dari uang itu saya mendirikan perusahaan kecil-kecilan, Pak.
Syukur bisa berkembang besar hingga sekarang.
Alhamdulillah, saya ikut bersyukur atas kesuksesan Ibu.
Pak Mamat, saat ini saya sedang membutuhkan seorang pimpinan.
Untuk salah satu anak perusahaan saya.
Dan kalau Pak Mamat bersedia,
Saya hendak menawarkan kedudukan itu untuk Bapak.
Pak Mamat, Pak Mamat kan tahu.
Saya ini siapa? Saya juga bukan siapa-siapa, Pak.
Kalau saya bisa, saya yakin Pak Mamat juga bisa.
Bagi saya, Pak Mamat tuh orangnya baik.
Bagi saya itu udah cukup, Pak.
Tuhan Maha Besar.
Aku sebut namamu.
Setiap aku sujud.
Mohon ampunanmu.